Pertama-tama, kami mengucapkan bela sungkawa kepada para korban COVID-19 yang terpaksa harus meninggal.
Semoga arwahnya kini tenang di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Dan menurut para pemuka agama, mereka meninggal sebagai seorang pejuang yang syahid.
Protokol tentang penguburan jenazah.
Telah dibuat sesuai dengan edaran Kementerian Agama dan aturan Fatwa MUI nomor 8 tahun 2020.
Pengurusan jenazah yang terpapar virus COVID-19 telah dilakukan sesuai dengan protokol medis yang ada.
Dan dilaksanakan oleh pihak-pihak yang telah terlatih dan berwenang untuk melakukan itu.
Oleh karena itu, kami berharap tidak ada lagi alasan oleh masyarakat untuk takut atau bahkan menolak tentang hal ini.
Kami berupaya melindungi semuanya.
Kementerian Agama dan Fatwa Majelis Ulama Indonesia pun telah.
Mendukung bersama-sama untuk penata laksanaan jenazah ini sebaik-baiknya.
Mereka adalah saudara-saudara kita yang terpaksa harus gugur dalam melaksanakan tugasnya.
Mereka adalah keluarga kita yang karena penyakit ini telah menjadi korban dan harus meninggal.
Oleh karena itu, mari kita hormati mereka.
Tidak ada alasan untuk kita menolak.
Tidak ada alasan untuk kita takut.
Terkait dengan hal ini.
Pemerintah terus bekerja untuk memberantas penyebaran virus corona ini.
Sekali lagi, pemerintah bekerja untuk memberantas penyebaran virus corona ini.
Oleh karena itu, mari bersama-sama kita bergotong royong.
Bersama semua lapisan masyarakat untuk menangani permasalahan COVID-19.
Segala aturan yang telah kita berikan. Oleh karena itu, saya memohon kepada saudara-saudara sekalian untuk tetap mengikuti informasi terkait COVID-19 dari sumber-sumber yang benar, dari sumber-sumber yang resmi, baik di portal covid19.go.id, hotline 119, ataupun di pesan WhatsApp COVID-19 di 0811 33 39 9000. Halo Kemkes di 1500 567, dan banyak sekali aplikasi-aplikasi online dan layanan telemedicine yang
Update yang dilaksanakan oleh TVRI, RRI, Kantor Berita Antara, yang akan memberikan siaran secara terus-menerus, baik terkait dengan apa perkembangan harian maupun apa yang harus dilakukan masyarakat untuk menangani permasalahan ini. Inilah satu-satunya cara agar kita bisa mendapatkan informasi yang benar, tidak panik, dan tidak terprovokasi oleh berita-berita yang belum tentu kita akui kebenarannya. Berikutnya, per hari ini tanggal 11 April, kita sudah melakukan pemeriksaan hampir 20.000 sampel yang kita periksa di 40 laboratorium di seluruh Indonesia.
ataupun di pesan whatsapp covid sembilan belas di delapan ratus sebelas tiga ribu tiga ratus tiga puluh tiga
Sabun sesering mungkin. Apabila terpaksa harus keluar dari rumah, gunakan masker. Hindari kerumunan.
Hindari kerumunan, dan ini terpaksa kita lakukan.
Tetap menjaga jarak di dalam berkomunikasi dengan orang lain.
Setidak-tidaknya pada jarak 2 meter.
Kemudian tetap di rumah adalah alternatif agar tidak bepergian ke mana pun.
Tidak bepergian ke mana pun, termasuk untuk pulang ke kampung.
Oleh karena itu, inilah yang harus kita lakukan di dalam kaitan dengan pengendalian penyakit ini.
Kalau kita mau ingin memutuskan rantai penularannya dengan cara yang benar.
Saudara-saudara, saya akan sampaikan update untuk kasus yang kita dapatkan pada hari ini.
Berdasarkan pemeriksaan.
Konfirmasi positif dari real time PCR.
Data ini adalah data yang kita gunakan.
Bukan hanya dalam konteks untuk merawat pasien.
Tetapi juga dalam konteks untuk melakukan penelusuran kontak.
Agar di luar kita terus-menerus bisa mencari, menemukan.
Dan kemudian melakukan isolasi sehingga penularan di luar tidak terus terjadi.
Pada tanggal
11 ini telah bertambah lagi 330 kasus baru konfirmasi dari PCR yang positif.
Sehingga total menjadi 3.842 kasus.
Ada 4 yang sudah dilaporkan sembuh sehingga total menjadi 286 sembuh.
Dan ada 21 yang meninggal, sehingga total menjadi
Saudara-saudara, data ini adalah gambaran yang nyata bahwa penyebaran masih terjadi.
Penyebaran masih terus terjadi.
Artinya masih ada kasus positif yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Masih ada kelompok masyarakat yang rentan.
Yang belum disiplin untuk menjaga.
Jarak, belum disiplin untuk menggunakan masker.
Kita masih menghadapi ancaman-ancaman masalah kesehatan yang lain.
Di antaranya pada musim pancaroba ini.
Kasus demam berdarah mengancam kita semua.
Oleh karena itu, mari tetap di rumah.
Mari kita putuskan penularan dan pastikan untuk menjaga kesehatan.
Ini menjadi penting.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Kita tidak perlu menjadi seluruhnya menjadi tenaga relawan.
Namun kita memiliki peran untuk memutus rantai penularan ini.
Saudara-saudara sekalian, lawan COVID dengan meningkatkan imunitas diri.
Makan yang bergizi, seimbang, hati selalu gembira, sabar dan tenang, istirahatlah yang cukup, dan olahragalah yang teratur.
Yang penting tidak panik.
Jaga jarak, pakai masker, jangan menyentuh mata, hidung, mulut sebelum mencuci tangan.
Cuci tanganlah pakai sabun dengan air yang mengalir sampai bersih.
Mari kita bergotong royong dan bersatu melawan COVID, dari pusat sampai ke desa-desa dan sampai ke RT RW.
Inilah satu-satunya cara yang bisa kita lakukan.
Kita hadapi bersama.
Mari saling
Agar kita mampu melawan COVID ini.
Mari bersama-sama, bukan hanya di tingkat pusat, tapi terus sampai ke daerah, sampai ke desa-desa, sampai ke RT RW, bahkan sampai di keluarga masing-masing.
Dengan cara seperti ini, insya Allah kita akan mampu melewati masa sulit ini dan kita akan bisa menjadi pemenangnya.
Sekian, terima kasih.